Inflasi yang terjadi di berbagai negara maju menjadi perhatian pemerintah.
Menteri Keuangan Sri Mulyani menyebut tinggi inflasi di negara maju merupakan yang terburuk dalam 40 tahun.
Sri Mulyani mengatakan penyebab utamanya adalah adanya permintaan barang dan pemulihan ekonomi.
Yang menyebabkan harga komoditas melonjak.
Hal ini diperburuk dengan pasokan bahan pangan dan energi yang tidak mulus.
Akibat kondisi perang Rusia-Ukraina.
Guna menahan laju inflasi, negara-negara maju menaikkan suku bunga acuannya.
Langkah ini menyebabkan melemahnya tingkat permintaan.
Sri Mulyani menyebut hal ini yang dapat menyebabkan resesi.
Peristiwa ini yang tidak diinginkan oleh sejumlah negara yang terkena dampak.
Dari kondisi ketidakpastian global, termasuk Indonesia.